Sudah ada Kabag Humas Dirjen Imigrasi Heru Santoso Anantya. Selamat sore, Pak Heru.
Selamat sore Pak Heru.
Selamat sore, Baik. Santoso, Pak.
Ya, Pak Heru Santoso. Baik, Pak Heru, bisa Anda ceritakan proses pemulangan LaNyalla Mattalitti ini, Pak?
Baik Pak, jadi begini Pak.
Pada sebelumnya kan paspor Lanyala melalui surat keputusan Direktur Jenderal Imigrasi dinyatakan batal dan dinyatakan tidak berlaku lagi.
Dan sejak saat itu posisi saudara Lanyala di Singapura habis masa berlakunya.
Izin tinggal ya Pak. Jadi kepada yang bersangkutan telah overstay sampai saat tadi pagi.
Jadi
Pemerintah Singapura diserahkan ke KBRI kita di Singapura untuk dapat diberikan surat perjalanan laksana paspor agar bisa kembali ke Indonesia.
Pak Heru, bisa Anda ceritakan Pak Heru, kronologinya seperti apa ketika pihak imigrasi Singapura berhasil menangkap atau menemukan Lanyala Mataliti ini?
Berita itu, Pak, ya. Jadi kami kan karena itu kan yuridiksi pemerintah Singapura.
Jadi semua karena.
Jadi tidak ada informasi juga yang diterima?
Tidak ada.
Bukankah perlu ada kronologi cerita ketika bagaimana seorang warga negara, salah satu warga negara Indonesia di sana kemudian dideportasi begitu, Pak?
Oh iya, iya. Kan artinya kan yang bersangkutan sudah dinyatakan overstay, Pak.
Sebagai orang asing yang sudah overstay di satu negara.
Kan gitu, Pak.
Artinya kan itu kan yuridiksi Singapura untuk menyerahkan kita, Pak.
Ya, memang yurisdiksi dari Singapura.
Tapi bagaimana prosesnya tidak diceritakan?
Tidak dicantumkan di situ?
Itu hak hak hak mereka dan menyatakan ini loh orang yang sudah overstay.
Orang Indonesia yang sudah overstay dan silakan dipulangkan.
Pak Heru itu kapan menerima informasinya bahwa ketika Lanyala dari imigrasi Singapura akan memulangkan warga negara Indonesia bernama Lanyala Mataliti ini?
Tadi pagi, Pak.
Tadi pagi sudah diserahkan.
Oleh pihak otoritas Singapura langsung ke KBRI kita di Singapura.
Lalu kemudian komunikasi yang dijalin seperti apa, Pak?
Dari KBRI kepada pihak di Indonesia sendiri?
Jadi begitu saudara Lanyala ada di KBRI.
Sudah pasti, sudah beberapa itu kita akan mengontak pihak yang berwenang.
Yang dalam hal ini adalah penyidik dari kejaksaan.
Bahwa Lanyala akan dipulangkan dengan surat perjalanan laksana paspor yang sudah diberikan.
Baik, nanti prosesnya akan seperti apa, Pak?
Sekarang posisinya ada di mana?
Lalu akan dibawa pukul berapa dan di mana? Bagaimana proses untuk pemulangannya ini?
Oke, SPLP-nya sudah diterbitkan.

Sorry, 17.35 waktu Singapura.
Oke, beberapa menit yang lalu ya. Ya, yang bersangkutan sudah diterbangkan ke Indonesia dengan pengawalan dari pejabat imigrasi kita.
yang bersangkutan sudah diterbangkan ke indonesia dengan pengawalan dari pejabat imigrasi kita
Sorry, Kedutaan Besar Republik Indonesia di Singapura. Baik, 17.35.
baik tujuh belas tiga puluh lima sudah diterbangkan dari singapura menuju jakarta pak ya
Baik, lalu.
Akan tiba pukul 18.35, Pak.
Baik, menuju Jakarta 18.35 akan sampai di Jakarta.
Nah, kemudian akan diserahkan ke mana ini Pak Lanyala Mataliti ini?
Sesuai dengan yang sudah ada, Pak ya, kami akan menyerahkan langsung kepada pihak kejaksaan di bandara. Baik.
Baik, terima kasih informasinya Pak Heru Santoso yang merupakan Kabag Humas Ditjen Imigrasi.